Dari ibu kota, ledakan pipa gas terjadi di sebuah gerai restoran di pusat perbelanjaan Gandaria City di Jakarta Selatan.
Di mana ada 13 korban ledakan yang akhirnya harus dirawat di Rumah Sakit Pertamina Pusat.
Sementara itu kepolisian memastikan peristiwa karena kebocoran saluran pipa gas.
Hingga Kamis siang, korban ledakan di sebuah restoran di Mall Gandaria City, Jakarta Selatan.
Masih dalam perawatan intensif di Rumah Sakit Pertamina Pusat, Jakarta Selatan.
Beberapa korban terpaksa harus menjalani rawat inap karena mengalami luka bakar serius di tubuhnya.
Sementara korban dengan luka ringan bisa menjalani rawat jalan dan diperbolehkan pulang.
Ya, sebanyak 13 orang korban merupakan teknisi dan karyawan restoran yang belum beroperasi.
Kapolres Metro Jakarta Selatan memastikan sumber ledakan itu berasal dari bocornya saluran pipa gas.
Terjadi ledakan di
Dalam Gandaria City.
Ledakan disebabkan karena tabung gas.
Dugaan bukan tabung gas, saluran gas.
Saluran gas yang ada di lokasi di TKP.
Jumlah korban yang berhasil kita ini ada 13 orang.
Kondisi korban semuanya dalam keadaan sadar.
Sebagian luka adalah akibat, sebagian besar luka adalah akibat luka bakar.
Yang ditimbulkan api karena semburan gas.
Luka berat apa ringan?
Luka beratnya masih kami cek.